Kirimin, sementara sayanya belum ke sini.
Hasil tes antigen, terus tadi pagi saya dikirimin hasil tes PCR.
Sementara sayanya belum datang. Iya, makanya ini kan aneh.
Orang saya belum datang kok udah dikirimin hasil. Dalam video yang beredar luas di media sosial,
Seorang warga berinisial ZK mendatangi sebuah tempat penyedia jasa tes swab.
Di kawasan SCBD Jakarta Selatan.
Ia protes karena dikirimkan hasil tes antigen dan PCR yang positif.
Padahal ia baru mendaftar dan belum melakukan tes sama sekali.
Menanggapi hal ini melalui rilisnya.
Direktur Utama Bumame Farmasi James Wihardja meminta maaf dan mengakui ada kesalahan.
Kesalahan ada pada admin yang mengirimkan hasil pasien lain.
Yang kebetulan memiliki nama yang sama.
Menurutnya, staf itu sudah mendapat teguran keras.